Watch mencium aroma adanya penjatahan dalam seleksi pemimpin KPK yang juga diikuti beberapa.
Anggota kepolisian dan kejaksaan. Dikutip dari cnnindonesia.com, indikasi penjatahan tersebut.
Tercermin dalam pernyataan anggota pansel yang mengatakan unsur kepolisian dan kejaksaan dalam
KPK masih diperlukan. Wakil Koordinator ICW Agus Sunaryanto menambahkan, dalam memperkuat
Koordinasi antar lembaga, Pansel sering menggunakan dalil pasal 43 Undang-Undang Nomor 13.
Tentang Tindak Pidana Korupsi 1999 yang menyebut anggota KPK harus melibatkan unsur masyarakat dan
Pemerintah. Di sisi lain, peneliti Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia Syamsuddin Haris menyoroti.
Sejumlah calon pemimpin KPK yang berasal dari anggota Polri aktif. Upaya anggota kepolisian.
Menjadi pemimpin KPK ini merupakan skenario untuk menjinakkan lembaga tersebut. KPK berpotensi.
Dikendalikan oleh institusi dan memiliki kepentingan ganda.

Com, Samsudin Haris mengatakan jika KPK dipimpin oleh Polri aktif, kemungkinan munculnya
Konflik kepentingan sangat tinggi. Ia berpendapat berdirinya KPK berawal dari ketidakmampuan.
Institusi kepolisian dan kejaksaan memberantas KKN. Samsudin menambahkan bagaimanapun KPK.
Merupakan jabatan publik. Pejabat atau kepolisian aktif sebaiknya mengundurkan diri sebab kuncinya.
Telah merilis 192 nama yang lolos seleksi administrasi pimpinan KPK. Indonesia Corruption Watch atau ICW menyayangkan pansel tidak mempertimbangkan kepatuhan melaporkan LHKPN sebagai syarat seleksi administrasi. Ya, menurut peneliti Divisi Hukum dan Monitoring Peradilan
Laporan Harta Kekayaan Penyelenggara Negara atau LHKPN adalah isu penting untuk mengukur integritas seorang calon yang berasal dari unsur penyelenggara negara, terutama penegak hukum.
ICW menemukan beberapa nama yang lolos sebelum memperbaharui LHKPN.
ICW juga mendorong agar setelah ini pansel lebih seksama melihat rekam jejak para calon, apakah ada catatan pernah tersangkut kasus hukum dan persoalan etik dari lembaga asalnya.
Jangan sampai figur-figur yang diloloskan oleh pansel 192 ini.
Ada nama-nama yang diduga pernah tersangkut persoalan etik di lembaganya terdahulu.
Lalu poin ketiga, kita masih melihat setidaknya lebih dari 10 orang yang berasal dari institusi penegak hukum.
Yang mana sedari awal ICW juga sudah menyuarakan agar nama-nama yang dicalonkan oleh Kapolri ataupun Jaksa Agung.
Lebih baik diberdayakan di institusinya sendiri.
Karena mengingat institusi kepolisian ataupun kejaksaan belum terlalu banyak berubah.
Kita bisa melihat dari beberapa survei ataupun penelitian yang masih menempatkan institusi kepolisian dan kejaksaan pada level terbawah dalam hal kepercayaan publik dalam melihat komitmen pemberantasan. Ya.
Proses seleksi Capim KPK memasuki babak baru setelah pansel mengumumkan nama-nama yang lolos pada tahapan awal seleksi.
Ada beragam tanggapan, baik kritik dan juga masukan yang datang dari sejumlah pihak.
Terkait dengan proses seleksi ini. Terutama juga menjadi sorotan adalah ketika ada perwakilan ataupun nama-nama dari kepolisian dan juga kejaksaan.
Kita akan coba dalami bersama apa duduk perkaranya dan bagaimana kemudian proses seleksi di tahapan awal ini berjalan.
Kita akan dalami bersama dengan tiga narasumber.
Ada dua yang sudah hadir di studio sebelah kiri saya.
Sudah ada Bang Arsul Sani, anggota Komisi 3 DPR RI.
Bang Arsul, selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam, terima kasih Bang Arsul sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan sudah ada Mas Tama S. Langkun, peneliti dari Indonesia.
Corruption Watch atau ICW. Mas Tama, selamat malam. Selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan kita akan sapa dari luar studio lewat sambungan telepon.
Sudah terhubung dengan Ibu Yenti Garnasih, Ketua Pansel KPK.
Bu Yenti, selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung di Prime News malam hari ini.
Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Waalaikumsalam, Bu Yeni.
Di studio ada Bang Arsul Sani dari Komisi 3 DPR.
Ya, ada Mas Tama juga. Ya.
Baik, Bu Yenti, saya ingin ke Anda terlebih dahulu.
Ini setelah kemudian pansel sudah merilis nama-nama yang lolos tahapan pertama ini Bu Yenti ya.
Masih soal administrasi.
Di luar proses itu ada juga kemudian yang menyoroti soal nama nama yang lolos ini.
Terutama dari instansi instansi seperti kepolisian dan juga kejaksaan.
Bahkan disebut-sebut ada dugaan penjatahan dan lain sebagainya.
Pansel menjawab ini bagaimana, Mbak Yanti?
Ya, pertama seleksi administrasi ya itulah hasilnya kan. Namanya juga seleksi administrasi berdasarkan administrasi kan. Kita sudah sampaikan yang namanya administrasi adalah.
pansel administrasi itulah hasilnya kan
namanya jika administrasi berdasarkan administrasi

kelengkapan berkas dan substansi dari berkas itu
itu saja kan
Berkaitan dengan penjatahan.
Ya saya nggak tahu yang menuduh siapa.
Kok nuduh-nuduh terus yang jabat siapa?
Kita nggak pernah menjatuh kok. Ya.
Jadi seperti itu aja.
Gitu loh. Nggak apa-apa. Tadi juga di awal dikatakan apa, setelah ini pansel harus hati-hati apa.
Rekam jejak dan lain sebagainya.
Saya kira nggak usah beritahu juga, kita sejak awal sudah ada.
undang undang menjadi aturan kita
Itu gitu. Oke. Ya.
Ya, undang-undang kita undang.
Undang menjadi acuan kita, peraturan menjadi acuan kita, dan apa yang biasa dilakukan pansel-pansel yang lain, termasuk pansel KPK yang dulu juga menjadi acuan kita.
Saya kira Pak Arsul Sani sangat tahu apa yang kita lakukan itu sudah dalam tracknya.
Mbak Yanti, terlepas dari proses administrasi.
Maksudnya ini kan tentu soal berkas dan juga dokumen ya.
Seperti yang juga Ibu sudah katakan ke publik.
Tapi lolos atau tidaknya itu apakah ada pertimbangan substansi lain kah misalnya?
Karena meskipun masih di awal, tapi kan tentu menjadi langkah pertama.
Untuk kemudian kita mendapatkan capim KPK yang betul betul berkualitas begitu.
Kita kan belum melihat ke situ ya.
Kita baru melihat kecuali ada yang sangat mencolok.
Kita baru melihat hanya administrasi saja kan.
Kelengkapannya, kemudian substansi-substansinya, substansinya berkaitan ya.
Tapi substansinya apa?
Syarat administrasi tersebut misalnya.
Kelengkapan tentang lembar berkaitan dengan riwayat hidup.
Berkaitan dengan KTP ya.
Substansinya ya hanya berkaitan dengan umurnya gitu kan, yang KTP.
Dan kemudian lembar berkaitan dengan riwayat 15 tahun pekerjaan di empat bidang itu.
Ya kita hitung 15 tahunnya gitu.
Jadi kita belum melihat yang lain, yang lain dalam tahapan nanti gitu.
Dan itu memang begitu tahapannya gitu.
Oke, jadi itulah hasil dari penyeleksian berdasarkan dengan administrasi dan juga dokumen ya Mbak Yenti ya?
Nggak ada jatah-jatah, jatahnya siapa?
Oke, kita tanyakan ke Mas Tama kalau begitu dari ICW.
Mas Tama, bagaimana melihat proses ini? Sebelum nanti saya juga akan ke Bang Arsul.
Dari ICW sebetulnya bagaimana sih? Ini kan masih tahapan yang sangat awal ya, administrasi.
Tapi sudah banyak sekali sepertinya dugaan, kritikan, begitu. Apa yang Anda tangkap?
Tentu terkait dengan kritikan kan itu adalah informasi yang juga kita tampung dari publik.
Ketika misalnya KPK melakukan seleksi, pasti perhatian publik akan sangat besar.
Karena dalam pandangan publik ini lembaga yang dianggap cukup seksi, kira-kira begitu.
Nah, terus kemudian ketika melihat soal tahapannya, kemudian soal proses seleksinya.
Tentu kita akan menjadi pihak yang terus mengawal kerja kerja dari panitia seleksi, memberikan masukan dan lain sebagainya.
Nah, terkait dengan seleksi administrasi, tentu memang ini fasenya masih di administrasi.
Nah, ke depan yang kita harapkan adalah bagaimana kemudian.
Informasi-informasi yang sebetulnya bisa diakses oleh publik.
Temuan temuan lain yang kemudian bisa dikumpulkan dari masyarakat.
Itu bisa menjadi salah satu pertimbangan yang substansi.
Laporan dari publik itu misalnya apa, Mas Tama?
Apakah soal dugaan ada penjatahan itu atau apa?
Nah, informasi yang kemudian ada, ini kan perdebatan yang sering terjadi adalah ketika misalnya ada keterangan-keterangan harus ada keterwakilan.
Misalnya terakhir Pak JK pun misalnya harus ada dari unsur A.
Nah, tentu kita dari publik juga boleh memberikan pendapat.
Memberikan pandangan juga kepada publik bahwa ketika dia menjadi proses apa namanya berproses menjadi komisioner KPK.
Yang dilihat bukan soal harus dari perwakilan A, B, C, dan D.
Kata kuncinya tentu tadi pertama sudah Bu Yenti sampaikan terkait dengan standar yang ada di undang-undang.
Standar lainnya adalah bicara soal bagaimana integritasnya.
Bagaimana kompetensinya, bagaimana independensinya.
Anda melihat ada dugaan bahwa ini penjataan ke instansi tertentu?
Katakanlah kepolisian dan juga kejaksaan begitu yang selama ini disebut-sebut.
Pendapat yang berkembang misalnya kalau lihat di sejumlah pemberitaan ya.
Ada beberapa pihak yang mengatakan memang harus ada keterwakilan pihak A, B, C, dan D.
Nah, kita cuma mau menggarisbawahi kata-kata harus.
Ini yang memang harus disampaikan juga.
Kita juga berharap menyampaikan hal yang sama kepada publik.
nah kemudian bicara soal tahapan tahapan yang ada dalam proses pembangunan
Yang ada dalam proses seleksi, informasi-informasi publik itu kan sekarang sangat terbuka, sangat luas.
Misalnya bicara soal laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Itu informasi yang terpublish.
Kemudian orang-orang yang menjadi seorang penyelenggara negara itu merupakan pihak-pihak yang wajib lapor.
Artinya publik dengan mudah bisa melihat nama A, B, C, dan D.
Ada kategori apakah patuh, apakah tidak lapor, dan lain sebagainya.
Baik, saya ke Bang Arsul.
Bang Arsul, ini soal seleksi.
Meskipun masih di tahap awal ya.
Soal penjatahan, keterwakilan, dan proses ini.
Komisi 3 melihat ini bagaimana sebetulnya, Bang?
Ya, kami sih melihatnya ini namanya negara demokrasi.
Jadi pasti ada dinamika, kemudian muncul diskursus ya.
Dan itu buat saya sepanjang masih bukan merupakan fitnah, bukan merupakan itu hal yang biasa saja lah.
Artinya memang kalau Mas Tama dan teman-teman elemen masyarakat sipil mengkritisi, ya itu memang.
Memang tupoksinya beliau-beliau di elemen masyarakat sipil memang harus seperti itu menurut saya.
Kalau diem saja malah nanti kita kasih tanda tanya.
Artinya kan harus ada yang diperhatikan juga dong setelah kemudian ada respon dari.
Ya tentulah ya harus diperhatikan.
Nah, pilihannya kemudian adalah apakah kita kemudian.
Katakanlah melihat ada sebuah kekurangan ya.
Yang dilakukan oleh pansel adalah kemudian cornering panselnya, ya.
Menyalah nyalahkan panselnya atau begitu kesannya seperti itu.
Atau kita misalnya meng-encourage panselnya untuk kemudian misalnya, Bapak Ibu pansel, ini kok kayaknya ada yang kelewat nih di pansel.
Misalnya kok enggak apa, katakanlah saya tidak tahu persis mensyaratkan di dalam.
Tahap administrasi ini ya.
Untuk misalnya bagi yang pernah jadi pejabat negara atau apa yang sedang menjadi pejabat negara yang.
Penyelenggara negara yang harus melaporkan LHKPN-nya itu, apakah itu harus dilampirkan atau enggak.
Kalau misalnya pun tidak, ya itu kan kemudian bisa juga kemudian pada tahap berikutnya pansel juga minta gitu ya.
Bahkan kemudian katakanlah di pansel ini tidak jadi atensi.
Mungkin di kami di Komisi 3 akan menjadi atensi.
Berdasarkan masukan.
Saya sering kali tidak hanya ketika KPK yang lalu yang di mana juga di uji kepatutan dan kelayakan oleh Komisi 3 yang akan berakhir ini.
Itu kita sering dapat masukan dan itu kita tanyakan juga.
Termasuk dari apa, misalnya calon hakim agung yang paling sering, ternyata itu kelewatan.
Tidak di ini di KY.
Kelewatannya bukan karena KY-nya itu neglected ya.
Artinya melalaikan itu.
Tapi memang informasinya baru diperoleh gitu ya, baru terkumpul itu setelah pasca dari KY.
Masuk ke DPR.
Ya itu terus saja.
Bang Arsul, ada juga pernyataan dari Ketua DPR.
Pak Bambang Susatyo ya, soal sebetulnya sebaiknya berkonsultasi juga ke Komisi 3.
Nah, Anda sepakat juga soal itu?
Sebaiknya pansel juga ngobrol dulu dengan Komisi 3.
Kalau iya untuk apa?
Saya kira begini.
Bukan berkonsultasi itu dalam arti supaya nanti ngikut apa kata Komisi 3.
Tapi apa sebetulnya?
Saya kira kan begini ya.
Pada akhirnya ya, setelah dari pansel ini kan akan dikirim ke DPR dan kemudian akan di follow up di Komisi tiga.
Yang akan dipilih oleh Komisi 3.
Jadi tentu kemudian Komisi 3 barangkali juga punya perspektif yang diharapkan dari pansel itu.
Yang seperti ini, yang seperti ini, seperti ini, gitu ya.
Tentu bisa didebat kalau Komisi 3 seperti itu ya.
Tetapi kan kita semua tahu bahwa memang proses di DPR itu adalah proses politik.
Nah, saya yakin ya dari perspektif husnudon prasangka baik yang disampaikan oleh ketua DPR ini adalah supaya antara proses profesional, kita anggap proses profesional.
Karena memang diseleksi betul.
Seperti orang mau menerima karyawan dan lain sebagainya itu ya di pansel ini.
Dengan yang proses politik supaya jaraknya jangan terlalu jauh.
Ya, jangan terlalu jauh.
Karena menurut kami tidak boleh juga gitu kan yang di DPR itu karena ini proses politik kemudian mengabaikan sama sekali hal-hal yang merupakan kerja kerja profesional dari pansel ini.
Jadi dari situlah kemudian Anda berpikir bahwa ya sebetulnya bukan soal.
Ini harus mengikuti apa kata DPR ya, bukan, bukan.
Tetapi memang kan seperti ini, selalu ada perdebatan ya.
Ada yang mengatakan misalnya ketika DPR menolak Hakim Agung itu ya.
Wah, ini apa standarnya DPR segala macam.
Tapi ada juga yang kemudian mengatakan, memang DPR ini bukan lembaga tukang pos stempel loh.
Kalau sudah apa terima kemudian tinggal stempel setuju gitu kan.
Tidak seperti itu juga gitu.
Apa namanya, konsultasi dan tidak gitu, katakanlah mungkin datang ke Komisi 3.
Bagaimana pansel menyikapi itu, Mbak?
Ya, saya sudah komunikasi dengan Pak Bamsoet.
Sahabat menyambut baik aja, komunikasi kan nggak masalah ya kan.
Saya kira nggak masalah, kita kan menunjukkanlah hubungan yang baik.
Kok jangan khawatir juga. Jangankan baru sekali. Jadi sekali jangan juga dicurigai.
Nanti DPR.
sekali sekali jangan juga dicurigai nanti dpr akan mengatur kita diundang sepuluh kali juga kita tidak diatur
Tapi kalau yang tadi Mas Tama.
Silaturahmi komunikasi kita lakukan nggak masalah.
Kami sedang menunggu undangannya dari DPR dan kita akan dengan beretika dengan baiklah kami akan hadir gitu diundang. Iya, baik.
Yang tadi tracking tadi ya.
Dari Mas Lakun tadi stretching.
Ya memang kalaupun ada masukan masyarakat, tetapi kan masukan masyarakat juga kami tidak telan mentah.
Kita punya tim tracking sendiri gitu kan.
Tapi belum jalan memang kan.
Dan juga punya tim tracking.
Baik dari lembaga maupun kami juga bentuk yang dari kita punya grup juga gitu.
Bahkan kadang-kadang memang dari ICW walaupun kita tidak minta juga ada masalah, kita cek gitu.
Check and balance kan tetap jalan gitu.
Iya, oke baik.
Tapi juga yang penting juga saya sampaikan bahwa memang walaupun seleksi administrasi, kemudian ada undang-undang.
Aturan undang-undang itu kita akan melakukan tes tes yang mencakup berkaitan dengan integriti mereka.
Leadership mereka, independensi mereka.
Kemudian perlu juga saya sampaikan tentang yang mengatakan bahwa harus ada polisi dan jaksa atau jangan ada polisi dan jaksa.
Itu konteksnya kami kalau dari pansel konteksnya adalah ya kalau Pak JK menyatakan ini kan ICW juga menyatakan jangan gitu kan.
Masalah itu pendapat silahkan aja.
Undang-undang memang mengatakan bahwa.
Komisioner itu terdiri dari unsur pemerintah dan unsur masyarakat.
Itu dibuat oleh undang-undang.
Kita ada Pak Arsul Sani, nanti kalau kita masyarakat Pak Arsul bisa nolak.
Baik, Mbak Yanti, kita Apalagi kalau pemerintah semua.
Nah, unsur pemerintah itu termasuk di dalamnya adalah penegak hukum.
Jadi gini, jadi boleh saya sampaikan bahwa memang pada waktu awal dibuatnya tadi kan ada masukan.
Awal dibuatnya KPK itu adalah karena lembaga penegak hukum yang ada masih belum optimal.
Tapi nyatanya apa? Di ketua di periode 1 dan 2 adalah dari ada polisi dan jaksa, ada Pak Ruki dan ada Antasari gitu.
Juga itu fakta gitu ya kalau kita mengacu pada masa lalu.
Pada masa lalu kenapa KPK dibentuk dan kenapa juga ternyata itu gitu.
Ya, Mbak Yenti, kita harus break dulu.
Kita harus break dulu, nanti saya akan tanyakan lagi soal masih soal keterwakilan antara instansi ya.
terutama kejahatan dan juga kepolisian yang juga banyak disorot oleh pak rusi
Juga banyak disoroti oleh publik.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, Anda kembali di Prime News.
Sebelumnya saya akan coba hadirkan lagi nama-nama yang sudah lolos dan juga berasal dari mana.
Kita akan coba lihat Bang Arsul dan juga Mas Tama di layar di belakang kita.
Ini ada nama-nama yang kemarin sudah diumumkan oleh pansel.
KPK dari beberapa perwakilan, bukan perwakilan, maksudnya nama dan juga dari latar belakangnya.
Kita akan lihat dulu.
Kebetulan dari mana-mana saja orang orang yang kemudian lolos ini, kalau dari catatan saya ini ada 192 yang sudah lolos administrasi di seleksi awal.
Kemudian ada akademisi 40 orang, advokat ataupun konsultan 39 orang.
Ada korporasi 17 orang.
Mungkin sambil nanti akan kita lihat seperti apa grafiknya akan muncul di belakang.
tapi saya ingin ke mas tama kalau begitu terlebih dahulu
Mas Tama, jadi apa sebetulnya yang menjadi masalah ketika misalnya tadi ada katakan ada soal keterwakilan terutama kepolisian dan juga kejaksaan.
Apa yang menjadi problem utamanya?
Ya, sebetulnya bukan terkait dengan si A, si B nggak boleh dan si C nggak boleh.
Tadi ya, indikatornya kan tadi kita pakai misalnya. Oke, pertama bicara integritas lewat, oke.
Ini ya, ini orang-orangnya.
Jaksa atau hakim 18 orang dari 20 yang mendaftar.
Korporasi 17 orang dari 40, advokat 39 orang, akademisi 40 orang.
Ini masih yang pertama, kita lihat lagi.
Kemudian yang berikutnya, nama-nama lainnya ada polisi 13 orang dari 13 pendaftar juga.
Polri 13, artinya lolos semuanya.
Auditor 9 dari 11 orang, komisioner atau pegawai KPK 13 orang dari 18 dan lainnya 43 orang.
silahkan mas tama dilanjutkan
Tentu bicaranya ada beberapa hal yang tadi sudah saya sampaikan di awal.
Ada bicara soal integritas, ada bicara soal kompetensinya.
Yang variable terakhir ini juga menurut saya penting buat dilihat soal independensi tadi.
Nah, ketika bicara soal independensi, tentu fokus spesifiknya adalah soal conflict of interest.
Bagaimana kemudian potensi-potensi COI itu akan terjadi kalau kemudian sedari awal kita tidak clear soal posisinya.
Misalnya ketika ada kasus korupsi yang melibatkan di kelembagaannya.
Ketika misalnya mungkin mantan atasannya, mungkin misalnya koleganya yang ada di lembaganya sebelumnya.
Ini yang menurut saya jadi catatan.
Tentu makanya titik berat soal independensi dalam bayangan saya itu menjadi variable penting.
Itu belajar dari yang lalu-lalu juga ya? Seperti
Kalau kemudian bicara soal yang lalu-lalu kan juga jadi catatan.
Kita dari publik mengawal dengan ketat saja, sangat afirmatif, sangat komunikatif dengan pihak.
kan juga hasilnya seperti soal independensi
Kan juga hasilnya seperti sekarang.
Yang semua orang bisa mengkritik dan gak maksimal.
Termasuk ICW pun juga melihat kurang maksimal saat ini.
Ya, bukan. Maksudnya kalau tadi berkata soal sebelumnya seperti apa?
Sebelumnya, oke. Sebelumnya kan.
Artinya kan kita bicara soal evaluasi Komisi Pemberantasan Korupsi.
Meskipun misalnya banjir OTT banyak ditangkap.
Tapi kan juga kita harus lihat banyak variable lainnya.
Bagaimana perkara-perkara yang mangkrak misalnya.
Kemudian hal lain yang bersifat dengan keahliannya.

Yang bicara soal pencucian uang.
Berapa persen yang ditangani.
Yang punya potensi yang kemudian nggak diselesaikan seperti apa.
Kan tentu menjadi kritik.
Bicara soal penindakan, bicara soal pencegahan, dan lain sebagainya.
Maka dari itu, kalau kembali ke dalam proses seleksi yang sekarang. Kembali soal kepolisian dan juga kejaksaan.
Makanya ketika masyarakat mendengar ada proses yang sedang berjalan.
Pasti kritiknya akan lebih berat, keras daripada tahun-tahun sebelumnya.
Karena kita berharap KPK dapatkan yang terbaik.
Kita juga berharap.
Yang nanti terpilih itu bukan yang biasa-biasa saja.
Misalnya oke lah dia excellent soal kompetensi.
Kemudian dia bagus integritasnya tapi nggak ada keberaniannya.
Independensi punya catatan.
Tentu ini harus kita lihat dan kita dalami.
jadi singkatnya dari yang lolos ini satu ratus sembilan puluh dua ini apa
92 ini apa singkatnya apa Mas Tampas?
Kita saat ini sedang baru memulai melakukan penelusuran.
Terkait bagaimana calon-calon yang sudah lolos di tahap administrasi.
Nah, sementara ini kan ada beberapa nama-nama.
Yang sudah kita lihat juga sedari awal sudah diumumkan.
Karena dari semua calon yang sudah diumumkan terlebih dahulu.
Itu adalah yang dari penegak hukum.
Dari kepolisian sudah merilis.
Dari kejaksaan juga sudah merilis.
Nama namanya sudah ada.
Maka hal-hal seperti LHKPN yang mudah untuk diakses.
Tentu akan jadi prioritas sementara ini.
Jadi kalau pertanyaannya bagaimana sekarang?
Sudah bisa kita cek beberapa yang memang seorang penyelenggara negara.
Apakah misalnya dia sudah lapar atau tidak.
Meskipun misalnya persyaratan dalam undang undang KPK.
Ketika dia menjadi komisioner.
Dia bisa diangkat kalau sudah lapor LHKPN.
Tapi kalau soal yang instansi tadi adalah conflict of interest.
Yang menjadi sorotan Anda itu ya.
Poin kita itu di sana.
Bisa melemahkan KPK atau bagaimana?
Ya, potensi konflik of interest nanti ujungnya bisa banyak.
Akan menjadi friksi dan lain sebagainya.
Saya ke Mbak Yenti.
Karena Mbak Yenti hanya bisa di segmen ini terakhir kalinya.
Mbak Yenti, bagaimana menjawab apa yang tadi Mas Sama katakan?
Ini soal konflik of interest yang mungkin saja terjadi.
Kalau kita belajar lagi di masa lalu.
Dan juga soal dampaknya nanti terhadap komisioner terpilih dari KPK.
Soal instansi ini ya.
Kepolisian dan juga kejaksaan.
Bagaimana Mbak Yenti?
Itu kan saya sebagai contoh saja.
Kan ada Pak Ruki dari polisi dulu.
Ya, ada Pak Antasari.
Terlepas dari kasus dia yang lain ya.
Status beliau beliau sebagai komisioner KPK.
Kemudian berkaitan dengan integritas.
Atau tadi dikhawatirkan ada conflict of interest tadi.
Berkaitan dengan kepribadiannya tentu saja.
Itu kan nanti kita akan berikan kepada ahli-ahlinya.
Kan kita ada vendor-vendor untuk melakukan seleksi tersebut gitu.
Dan memang LHKPN itu dalam undang-undangnya kan diatur bahwa.
Ada surat dalam hal seleksi apa.
Yang kemarin administrasi.
Sanksi administrasi itu adalah.
Ada surat pernyataan bahwa apabila terpilih jadi komisioner antara lain.
Tidak menjalankan tugasnya dulu.
Kemudian yang kedua adalah menyerahkan LHKPN-nya.
Jadi pada tahap ini memang kita tidak melihat LHKPN dulu.
Nggak salah LHKPN itu kan banyak ya.
Menteri sudah dilantik.
Ditunggu-tunggu LHKPN-nya kok belum-belum gitu kan.
Kemudian di anggota dewan kan juga gitu kan.
Karena mungkin LHKPN ini juga karena tidak ada saksi gitu.
Mungkin ada Pak Arsul Sani bisa diperbaiki gitu bahwa.
Bagaimana supaya pentaatannya lebih kalau ada sanksi.
Dan juga ada contoh-contoh yang memang patuh gitu.
Jadi ini belum.
Nanti kita akan bahas lah.
Dan dari IC.
Masukan masukannya Pak.
Saya undang ya.
Anda boleh bicara baik.
Tentang track ini juga.
Setelah tanggal 11 Juli memang.
Dan sejak
Kalau ada masukan-masukan.
Dan mau mengetrek.
Yang 192 tersebut.
Sudah memberikan nama.
Kita sudah siap dengan masukan masukan itu.
Dan proses berikutnya.
Ini baru ke tahap tes berikutnya.
Mbak Yenti ya?
tanggal delapan belas juli
18 Juli.
Oke.
Ada tes kompetensi.

Test ya, dan kemudian pembuatan makalah di tempat jam 8 sampai jam 13 di Pusdiklat Sekretariat Negara.
Mbak Yenti, terima kasih banyak.
Sudah meluangkan waktu.
Di diskusi malam hari ini.
Selamat sore dari Padang.
Mbak Yenti Garnasih.
Ketua Pansel Capim KPK.
Ke Bang Arsul. Bang Arsul.
Melihat soal keterwakilan instansi.
Aturannya sebenarnya bagaimana sih, Bang?
Ya kan tadi sudah dijelaskan oleh Ibu Ketua Pansel ya.
Bahwa undang undang itu menetapkan komposisi pimpinan KPK.
Terdiri dari unsur yang pemerintah dan masyarakat.
Nah, unsur pemerintah itu luas ya.
Tidak harus ya dari kepolisian dan kejaksaan.
Tapi juga jangan kemudian.
Tidak harus itu diterjemahkan.
Sebagai tidak boleh.
Jangan seperti itu juga ya.
Artinya itu terbuka saja.
Bisa jadi ada putra putra terbaik Polri.
Yang memang pantas untuk menjadi pimpinan Kapolri, pimpinan KPK.
Ya harus kita beri kesempatan.
Sama juga dengan kejaksaan seperti itu.
Tetapi yang kita bicara elemen yang mewakili unsur pemerintah itu.
Kan bisa luas juga ya.
Ya, yang ikut mendaftar.
PPNS atau yang pernah.
Apa yang sedang bekerja di.
Yang memang memiliki kewenangan dalam melakukan penyelidikan.
Dan penyidikan untuk tindak pidana tertentu.
Misalnya OJK, pajak ya.
Itu ya silahkan.
Itu juga bisa dianggap sebagai mewakili juga unsur pemerintah.
Tapi yang ramai ini kan soal kepolisian.
Juga kejaksaan ini Bang Arsul.
Ya, itu tentu.
Saya tidak melihatnya itu sebagai persoalan institusinya.
Sebab kalau kita bicara conflict of interest.
Koi tadi yang disampaikan oleh Mas.
Kalau bagi saya melihatnya bukan karena.
Dia adalah seorang polisi.
Nanti jadi nggak apa senggan.
Itu kembali kepada orang.
Dia dari unsur elemen masyarakat sipil ya.
Tapi dia ketika kemudian.
Ketika kemudian dia supaya lolos dari DPR.
Kemudian bikin deal dan segala macam.
Itu juga sudah merupakan konflik of interest.
Bisa dilakukan oleh siapa pun.
Sehingga yang terjadi adalah.
Begitu dia menjabat adalah.
Bukan pilih tebang.
Tapi tebang pilih.
Dia punya keengganan untuk katakanlah.
Melakukan penegakan hukum terhadap.
Partai politik yang dulu memberikan dukungan yang kuat kepada dia.
Bukan dari Polri atau dari kejaksaan.
Itu bukan hanya.
Orang yang berasal dari Polri atau dari Kejaksaan.
Termasuk aktivis masyarakat sipil juga bisa.
Saya tahu persis kok.
Cuman kan nggak etis kalau saya buka di sini ya.
Apakah kemudian yang.
Jadi semuanya sebetulnya.
Tidak juga mendekat kepada kita.
Jadi sebetulnya semua.
Dari latar belakang apa pun.
Begitu maksud Bang Arsul.
Tapi kalau soal dari kejaksaan dan kepolisian ini.
Kan juga yang kemudian.
Apalagi kalau kita melihat yang.
Yang lalu-lalu itu loh Bang Arsul.
Nah, itu bagaimana nanti?
Bang Arsul akan jawab.
saya akan tanyakan ke mas tam
Kita sudah bisa melihat.
Seperti apa sih nantinya?
Ke depan ke depannya.
break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali.
Baik, Mas Tama.
Tidak hanya dari kepolisian.
Juga kejaksaan.
Tidak ada yang salah.
dengan penyataan bang arsul
itu semua akan jadi
Pertimbangan.
Tadi kan juga.
Kita buat indikator-indikator.
Ketika bicara soal agenda pemberantasan korupsi.
Salah satu pertimbangan.
Kenapa KPK lahir?
Dianggap tidak maksimal.
Dianggap belum maksimal.
Sebetulnya itu adalah.
Mereka untuk memperkuat investasinya.
Ketika ada kader-kader terbaik di kejaksaan.
Kita dukung untuk memperkuat.
Tidak di KPK? Ya, yang dalam bayang saya demikian. Karena
Perbaikannya sebetulnya memperkuat.
Bukan kemudian ini menjadi.
Cuman kalau konsisten itu nanti di KPK.
Nggak bisa ada jaksa loh.
Padahal KPK juga butuh penuntut umum.
Ini yang kemudian juga.
Bias yang perlu kita jelaskan.
Bicara soal kejaksaan penuntutan.
Ya sudah pasti ya akan dari jaksa.
Dia tunggal, nggak ada seperti.
Penyidik yang ada PPNS misalnya.
Tapi dalam konteks teknis.
Penindakan tentu membutuhkan.
Tenaga-tenaga dari kejaksaan.
Nah, maka dari itu perspektif.
Soal bagaimana komunikasi antar lembaga.
Bagaimana KPK menjadi.
Trigger mechanism itu yang kita harapkan.
Bukan kemudian diasumsikan.
Oh, karena nggak ada jaksa, nanti nggak boleh ada penuntutan.
Tentu ada struktur yang memang perlu diisi.
Kita bicara soal komisioner.
Siapa? Ya tentu orang banyak yang indikator.
Ketat tadi. Kalau memang dari kejaksaan.
Layak dan semua pertimbangan tersebut.
Itu memang dianggap cukup.
Ya silahkan, makanya kita ketat dari awal.
Kemudian bicara di bawahnya.
Kalau sudah bicara soal penuntutan.
Sudah pasti dari kejaksaan, tidak mungkin dari kepolisian.
Bahkan dalam pandangan saya.
Seorang kepala biro hukum.
Misalnya, kan juga bisa dilihat.

Potensi atau misalnya kans-kans.
Yang bisa diduduki oleh lembaga-lembaga.
Di luar dari komisi.
Pemberantasan korupsi. Nah, tapi kalau bicara
Komisioner, kita berharap.
Perspektif itu tidak kemudian membungkus.
Menjadi sebuah keharusan.
Sudah tepat sekali.
Ada frasa dalam.
Undang-Undang KPK perwakilan pemerintah.
Nah, ini juga kemudian bias.
Yang perlu dijelaskan kepada publik. Tidak kemudian.
Langsung diasosiasikan. Oh, ada kepolisian.
Kejaksaan Agung kan harus pemerintah. Nah, pemerintah.
Ada banyak sekali.
Kemampuan-kemampuan seperti auditor itu kan dibutuhkan.
Di KPK. Sangat dibutuhkan.
Nah, itu yang dalam bayangan saya.
Penting juga untuk disampaikan kepada publik.
Dari tahapan ini mana sih yang
Menurut Anda atau menurut teman-teman ICW?
Paling rawan untuk kita cermati bersama.
Supaya kemudian tidak ada calon-calon.
Yang mungkin tidak diharapkan.
Tidak berintegritas atau mungkin titipan.
Ini kan juga menjadi masalah, Mas. Kalau.
Saya prosesnya memang.
Dari awal itu memang kita harus.
Betul-betul ketat. Karena apa?
Karena setiap tahapan sebetulnya kan.
Untuk melakukan dalam tanda kutip misalnya.
Mengeliminir orang-orang yang tidak layak.
Untuk menjadi komisioner. Maka dari itu.
Misalnya kalau memang bisa dilakukan dari awal.
Sudah dicek soal hal-hal yang.
Berhubungan sama kepatuhan, kenapa?
Dari awal. Toh ujungnya pun juga.
Akan mengecek demikian. Misalnya.
Kita lihat tadi juga Bu Yenti mengatakan.
Soal LHKPN itu kalau sudah kemudian diangkat.
Nggak demikian. Dalam undang-undang itu.
Orang orang yang kemudian memang.
Dia sebagai wajib lapor, mungkin.
Bahasanya adalah harus mengumumkan.
Kekayaan sesuai dengan peraturan.
Perundang-undangan. Artinya apa? Kalau
Titiknya adalah perundang undangan.
Maka mereka semua yang
Wajib lapor itu harus tertib.
Pertama, ketika dia
Diangkat, 3 bulan kemudian lapor.
Ketika dia duduk setahun kemudian.
Dia lapor. Nah, kemudian siapa saja?
Maka harus dilihat lagi.
Ketika orang-orang yang jadi penyelenggara negara.
Ada polisi, ada penyidik.
Ada juga jaksa, ada hakim.
Ada panitera misalnya.
Kalau ada anggota DPR yang kemudian juga.
Mendaftar ya juga harus dilihat bagaimana rekamnya.
Artinya apa? Ini menjadi
Variabel yang bisa dilihat dari awal.
Kalau kemudian bisa dari awal sudah ditelusuri.
Kenapa harus tunggu sampai di ujung?
Kemudian nunggu masukan dari pihak-pihak lain.
Karena semua tahap perlu diperhatikan ya.
Nah, dalam bayangan saya semuanya penting. Ya, baik.
Tahap terakhir nanti ada di Komisi 3, Bang Arsul.
Ini kan nanti ujungnya di Komisi 3 ya, bagaimana?
Dari nama-nama yang lolos ini sementara.
Seleksi administrasi dan ke depannya akan seperti apa sih?
Menunggu ya hasil kerja.
Pansel yang nanti kemudian secara resmi.
Kepada presiden dulu.
Ya, karena kan pansel ini bentukan presiden.
Kemudian presiden akan mengirimkannya.
Kemudian tentu di DPR.
Akan diserahkan kepada.
Komisi 3 sebagai komisi hukum ya.
Bahwa proses di DPR.
Tidak hanya di Komisi tiga.
Dalam apa yang terkait dengan.
Persetujuan ataupun pemilihan.
Ya, pejabat negara.
Begitu, itu adalah.
Ini yang sering kali.
Ukuran ukuran politik terlepas.
Karena itu tentu.
Ukuran ukuran politik yang seperti apa, Bang Arsul?
Ya, ukuran politik itu kan.
Misalnya kan seperti ini.
Track record dan kemudian tidak bisa terhindarkan.
Punya muatan-muatan lain.
Apa tidak, bukan cuma tidak sesuai dengan partai gitu.
Katakanlah kadang-kadang kita sampai juga menanyakan.
Di luar soal empat konsensus bernegara.
Kalau istilah kami itu.
Ini NKRI plus plus atau enggak?
Plus plus itu misalnya dia berpaham.
Menganut paham-paham transnasional.
Hendak dia bawa gitu kan.
Dan kami punya dasar untuk misalnya.
Katakanlah melihat seperti itu.
Karena jangan sampai juga.
KPK ini dipergunakan.
Atas nama pemberantasan korupsi juga untuk melakukan katakanlah itu tadi.
Tapi basisnya itu.
Bukti atau kejadian, tapi juga ada hal-hal yang terkait karena.
Positioning politik atau ideologinya berbeda gitu.
Ini kan yang juga kalau dari sisi kami akan kami lihat juga.
Bicara mengenai proses politik, bagaimana memastikan kekhawatiran publik bahwa tidak akan ada
Di KPK nanti yang akan dipilih, Bang Arsul?
Ya, sebetulnya kalau itu ya menurut saya ingin sampaikan.
Siapa pun nanti ya 10 orang calon komisioner yang.
diajukan ke dpr ya
Dipilih oleh pansel dan kemudian dikirim kepada presiden.
Dan oleh presiden dikirim ke KPK.
Janganlah mendekati DPR.
Karena pengen jadi.
Ya, kemudian pengen bertemu.
dengan anggota komisi tiga
DPR juga mau bertemu kan gimana?
DPR-nya tidak pernah ya.
Pengalaman saya ya.
Di periode ini menjadi anggota DPR, ini periode pertama saya.
Kitanya nggak aktif.
Yang aktif adalah biasanya para calon.
Nasihat saya adalah nggak usah.
Nggak usah kemudian di ini.
ini soal integritas ya mbak arso
Iya, yang kadang-kadang terus terang saya katakan teman-teman di DPR marah.
Begitu mau ketemu, oh iyalah nanti saya perhatikan, nanti saya ini dan segala.
Saya berjanji tidak akan ini.
Oh, begitu jadi kemudian wah kayak dia paling suci, kayak dia paling apa pemberantas korupsi yang paling hebat lah. Kayak begitu.
Dia suka lupa gitu loh sama apa yang komitmen yang pernah diucapkan ketika bertemu ya.
Saya sih nggak usah sebut namanya lah.
Tapi saya kira yang lalu-lalu itu pada begitulah.
Oke. Baik, Mas Tama terakhir bagaimana menyikapinya?
Nah, dalam bayangan saya sebetulnya begini kan, kalau tahapan di pansel ini menjadi sangat krusial.
Tugas mereka adalah menghadirkan 10 nama-nama terbaik yang kemudian tidak catatan.
Karena apa? Karena di DPR itu sudah tadi Bang Arsul sampaikan, ini bicara soal proses politik.
Dan yang agak unik, yang berbeda antara KPK dengan lembaga lainnya adalah ketua KPK juga dipilih oleh DPR.
Beda dengan KPU, dengan yang lain itu diberikan kepada lembaga yang sudah milih sendiri.
Artinya apa? Orang-orang yang masuk ke DPR itu 10 nama harus yang terbaik.
Nah, inilah tempat yang paling tepat untuk dalam tanda kutip menyingkirkan.
Mereka-mereka yang tidak layak untuk menjadi komisioner.
Bahwa 10 nama terbaik itu layak semuanya menjadi DPR. Siapa pun
Nah, tapi lagi-lagi tadi makanya harus ketat.
Nah, di samping yang lain meskipun misalnya ada proses politik, kita berharap ya, karena kita percaya sama integritas Bang Arsul ya.
Bicara soal bagaimana juga di DPR kita berharap ada indikator indikator yang dibuat.
Tolak ukurnya yang jelas ya.
Sehingga ada batasan dan tidak murni proses politik.
Murni itu dalam arti ya udah.
Kalau politik bicara soal menang kalah, kan begitu.
Siapa yang mendukung, siapa yang tidak mendukung.
Ini juga kita harapkan bahwa.
Mekanisme mekanisme di DPR juga hidup.
Untuk mendapatkan orang orang terbaik.
Yang akan mengisi posisi komisioner KPK.
Ini yang juga kita harapkan.
Sebetulnya dari publik.
Bang Arsul terakhir, bagaimana kemudian tolak ukurnya
Untuk bisa mendapatkan komisioner yang terbaik terbaik itu?
Saya ingin mengatakan juga.
Jadi kami kan selalu berdebat.
Apalagi untuk KPK itu.
Saya ingat perdebatan yang cukup keras.
Misalnya dia bilang.
Ini bagaimana mau kita pilih?
Dia ketika misalnya kita tanya.
Tentang KUHAP saja.
Padahal dia akan menjadi penegak hukum gitu loh.
Nah, ini juga akan pada akhirnya juga.
Jadi bahan pertimbangan.
Karena itu saya ingin juga berpesan.
Kepada teman-teman capim ini.
Yang bukan praktisi hukum.
Bukan penegak hukum sebelumnya.
Nanti kalau sampai DPR juga.
Dipelajari betul itu penguasaan atas KUHP.
Sebab pertanyaan kita justru lebih banyak.
Pertanyaan-pertanyaan yang seperti itu.
Karena ujungnya adalah mendapatkan komisioner yang terbaik.
Yang punya integritas ya begitu.
Kita akan tunggu bagaimana nanti Bang Arsul prosesnya seperti apa.
Yang jelas terakhir di DPR kita titip juga.
Begitu kan sebagai masyarakat ke DPR bagaimana menyeleksi.
Untuk mendapatkan capim KPK terbaik.
Terima kasih banyak Bang Arsul Sani sudah hadir.
Mas Tama, terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Kami akan segera kembali sesaat lagi dengan informasi lain.
Tetaplah bersama kami.